Ramadan tahun ini harus dijalani dengan cara dan pendekatan yang berbeda.
Kedatangan bulan Ramadan yang selama ini dirayakan dengan berbagai cara.
Kini harus dijalankan melalui metode pembatasan sosial untuk menghindari penyebaran COVID-19.
Normal baru atau the new normal dalam keberagamaan ini juga memberikan hikmah.
Dan pelajaran yang berharga dan berpengaruh besar terhadap cara pandang.
Dan pola keberagaman masyarakat kita saat ini dan juga ke depan.
Dan apakah pandemi COVID-19 ini memberi ruang untuk kita mendekatkan diri kepada Tuhan?
Lewat ibadah di tengah keheningan sosial.
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Ramadan tahun ini merupakan kali kedua yang harus dilalui dalam kondisi pandemi COVID-19.
Selain bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, diperlukan ikhtiar lahiriah untuk menghadapi pandemi tersebut.
Ramadan menjadi saat yang paling tepat untuk memperbaiki diri.
Berintrospeksi diri, bertobat, dan memperbanyak permohonan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hingga saling memaafkan satu sama lain sebagai wujud representasi orang bertakwa.
Ramadan tahun ini masih diuji oleh Allah SWT dengan wabah COVID-19.
Pola ibadah Ramadan tahun ini pun tidak berbeda jauh dengan tahun kemarin.
Yakni adanya pembatasan pola ibadah yang sifatnya mengundang kerumunan banyak orang.
Sebagai seorang muslim sejati, keadaan seperti saat ini harus disikapi dan dihadapi dengan hati yang tenang.
Yaitu tetap melaksanakan ibadah dengan penuh keikhlasan.
Tertanam dalam hati sebuah keyakinan bahwa Allah SWT akan memberikan jalan kemudahan bagi orang-orang yang bertakwa dalam menghadapi berbagai musibah.
Sikap saling tolong menolong menjadi hal yang ditekankan saat Idul Fitri.
Bantuan sekecil apa pun akan sangat bermanfaat bagi sesama manusia di tengah pandemi COVID-19.
Menumbuhkan rasa gotong royong menjadi energi positif bagi bangsa.
Serta semangat baru dalam menghadapi pandemi covid sembilan belas.
Pandemi COVID-19 di tengah Ramadan seharusnya menjadi pemantik kesadaran pentingnya membangun solidaritas kemanusiaan kepada sesama.
Ramadan di tengah pandemi juga harus menjadi momentum bagi kita semua untuk memperkuat persatuan dan soliditas antar komponen bangsa.
Spirit Ramadan harus tumbuh kuat dalam hati.
Saatnya kita dekat kepada Sang Khalik dengan menumbuhkan empati dan berbagi bersama.
Di studio sudah hadir bersama saya Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta,
Yang ini untuk tahun kedua kalinya kita berjumpa dalam masa pandemi.
Pak Haji, Pak Nazar, bagaimana? Sehat?
Senang banget ya bisa kita ketemu lagi.
Membicarakan soal yang sangat sangat esensial ya.
Masyarakat kita itu saya kira saat saat seperti ini membutuhkan insight baru.
Dan bulan Ramadan ini saya kira sangat timely.
Sangat timely Ramadan tiba pada saat seperti sekarang ini.
Jadi Ramadan tahun lalu kita sama sekali awal Covid sudah mengganas ya.
Tapi sekarang ini mudah mudahan hampir selesai.
Maka itu ada Ramadan tiba lagi.
Ramadan artinya menghanguskan, membakar.
Kita berharap bukan hanya membakar dosa masa lampau.
Tapi juga mengangkat virus di dalam masyarakat kita.
Dan juga berharap memberikan semacam kekuatan batin untuk bisa berbagi dengan teman-teman kita.
Saudara-saudara kita dalam masyarakat ini kan.
Mungkin sedikit artinya buat kita, besar artinya buat mereka.
Ya, Prof Nazar, ya memang betul sekali.
Tidak terasa satu tahun kita sudah lewat, pandemi COVID-19 masih ada di sini.
Dan kita juga tidak tahu kapan ini akan berakhir karena ini terus berkembang.
Ada varian baru, mutasi baru dan lain sebagainya.
Kita masih harus tetap menjaga protokol kesehatan.
Kira kira ya dalam satu tahun ini kita dari Ramadan tahun lalu yang masih istilahnya kaget atau tidak paham apa yang kita mesti lakukan.
Apakah ada evolusi?
Apa yang kita pelajari selama
Satu tahun ini dan kira-kira spirit Ramadan untuk tahun ini menurut Prof itu apa yang paling penting untuk kita pelajari?
Yang paling penting ada dari segi teknis dan juga ada dari segi substansi.
Dari segi teknis ada proses pembelajaran agama yang luar biasa, tidak pernah muncul sebelumnya.
Kita nggak pernah bayangkan bahwa kita bisa belajar melalui zooming.
Kita bisa ceramah dakwah lintas benua melalui zooming.
Waktu yang bersamaan.
Kita bisa berdialog dengan berbagai macam perspektif ya.
Saya bisa bayangkan ya, seandainya belum ada COVID seperti ini, kita nggak mungkin melakukan hal seperti ini.
Jadi ini ada hikmah dibalik COVID-19 ini.
Nah, itu dari segi teknis memudahkan kita untuk saling memahami satu sama lainnya.
Memudahkan kita juga untuk belajar, bahkan kita bisa berdiskusi bersama dalam jarak yang sangat jauh.
Dengan sangat murah kan.
Zoom ya.
Dan bisa dengan seluruh dunia ya sekarang kita bisa berkomunikasi.
Bisa berkomunikasi dengan biaya yang sangat ringan.
Dan yang kedua substansi.
Substansi keagamaan kita ini kan kita sudah punya tema baru.
Dulu apa yang kita belajar tentang takdir.
Kita nggak bisa mengetahui apa itu takdir.
Nah, begitu ada COVID.
Oh, inilah namanya takdir.
Makhluk yang paling kecil seperti itu pun juga membuat Amerika, Rusia.
Negara superpower tidak berdaya kan.
Jadi proses pembelajaran bagi kita semua ya bahwa itu baru sedikit dari Allah, tapi kita nggak bisa berbuat apa pun.
Nah, ini perlu menyadarkan kita bahwa memang kita perlu, kita kenal ada Tuhan dan kita perlu pertolongannya.
Dan juga pada saat bersamaan kita nggak boleh angkuh, sombong, tidak mau belajar pada kelemahan diri masa lampau, tidak ingin belajar pada pengalaman orang lain.
Jadi sudah tidak waktunya lagi untuk mempertahankan ego.
Kita sudah harus melebur menjadi manusia global.
Apa yang bagus positif di tempat lain ya.
Dengan tawadu, dengan rendah diri kita boleh memanfaatkan kan.
Jadi jangan memasang harga tinggi-tinggi, oh, menepuk dada kita bisa.
Itu saya kira bukan zamannya.
Nah, dalam era seperti sekarang ini, COVID ini mempercepat proses pencarian penemuan sekaligus umat manusia.
untuk mengembangkan kemampuan kita
Akan sebuah peradaban yang baru nanti.
Ya, tadi istilahnya pada situ kan new normal.
Itu new normal itu sekarang itu bukan cuma klise.
Dan itu sangat substansial sekarang ini kan.
Bagaimana COVID ini bisa merubah peradaban dunia.
Ya, dalam tempo satu tahun kita ya, apa yang pernah diprediksi Alvin Toffler tahun 84 itu kan.
Itu luar biasa.
Dan.
Apa yang ditulis oleh Futrolo.
Jadi masa depan itu datang lebih awal, lebih cepat diri kita mempersiapkan diri kan.
Jadi apa jadinya jika sebuah masa depan datang lebih awal, melampaui kecepatan kita untuk memprediksi.
Melampaui kecepatan kita untuk mempersiapkan segala macamnya.
Maka itu ada macam macam bisa terjadi.
Itu bisa multiple shock ya itu kan.
Kalau dulu tough itu culture shock ya kan.
Di sini kan theological shock juga ada kan.
Prof Nazar, kita istirahat sebentar.
Perjalanan kita dalam diskusi ini masih lumayan cukup panjang.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Ya, Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta, Kiai Haji Nasaruddin Umar.
Topik kita kali ini memaknai puasa Lebaran dalam situasi pandemi.
Dan memang kita terpaksa berubah ya.
Kita harus memiliki new normal atau kehidupan normal yang baru.
Tapi biasanya kalau ya Ramadan itu biasanya dikaitkan dengan buka bersama, terawih.
Dan kemudian menjelang Lebaran.
Mudik, bersilaturahmi dan lain sebagainya.
Dan ini tentu saja merupakan sesuatu yang harus dibatasi saat ini.
Karena ini kan pasti menimbulkan kesedihan atau kekecewaan.
Dan mungkin tidak bisa kembali pulang kampung, bertemu dengan keluarga.
Ini bagaimana idealnya kita menyikapinya?
Karena memang mau tidak mau kita harus menghadapi realita pandemi ini.
Pengalaman kami di Istiqlal, Mbak Desi.
Jadi kita memang mengalami proses materi dakwah.
Tadinya kan kita sibuk dengan materi fikih.
Sekarang kita merubah tema menjadi usul fikih. Ya, apa?
Fikih itu kan hitam putihnya, hukumnya ya.
Tapi kalau usul fikih itu filsafat hukumnya yang kita tekankan.
Masyarakat kita bertanya, kok kenapa kita nggak boleh ke Istiqlal?
Dulu kan kunci.
Tapi kok pasar ramai, bandara ramai.
Kalau kita nggak pintar menjawab, itu bisa menimbulkan kesalahpahaman umat ya.
Nah, usul fikih yang bisa menjawab itu, bukan fikih yang menjawab.
Jawaban usul fikihnya ada kaedahnya.
Darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih.
Itu lebih utama daripada mengejar manfaat.
Pergi ke masjid itu kan sunat.
Tapi pergi ke pasar wajib.
Pergi ke bandara wajib.
Bingung dia, kok kenapa?
Ya. Ada ibu tidak punya air susu, wajib hukumnya untuk menghidupkan anaknya.
Penjual susu adanya di pasar.
Pabrik uang nggak ada di Indonesia Timur.
Gaji pegawai itu harus diantarkan melalui pesawat.
Obat-obatan melalui pesawat.
Wajib hukumnya ke bandara, tapi sunat hukumnya ke masjid.
Jadi ada pengertian.
Karena kaedah kan seperti itu, mengatakan seperti itu kan.
Beragama yang baik, mendahulukan yang wajib.
Kemudian yang sunat ya kan.
Wajib hukumnya mempertahankan kesehatan.
Wajib hukumnya memelihara kehidupan ini kan.
Ya, mana yang kita lebih utamakan?
Mengejar pahala datang ke masjid, tetapi pula membawa virus ke bapak ibu kita yang daya tahan tubuhnya nggak seperti kita lagi kan.
Itu beragama yang tidak tepat.
Wajib harus didahulukan baru yang sunat kan.
Apa yang wajib? Mempertahankan kehidupan, mempertahankan kesehatan.
Ya kalau begitu jangan ke masjid.
Karena kalau ke masjid itu kan bisa berpotensi.
Nah, kalau jawaban fikih itu susah.
Bagaimanapun juga 27 kali pahalanya lebih bagus kalau kita ke masjid.
Tapi kaedah mengatakan itu kalau dalam keadaan normal.
Dalam kondisi tidak normal, jangan-jangan justru malah makruh ke masjid.
Kenapa? Karena kalau kita ke masjid bahayanya lebih besar.
Sedangkan kalau kita tidak ke masjid, itu bisa mempertahankan daya hidup keluarga kita sendiri.
Sama dengan kalau kita mudik, apalagi kalau kita mudik untuk.
Analoginya ke mudik gitu kan.
Analoginya ke mudik ya kan.
Sunat menziarahi kubur.
Dan menziarahi orang tua juga bisa dengan tanpa melalui fisik.
Bisa melalui zooming, bisa melalui handphone, bisa melalui bicara.
Jadi apa pun bisa tanpa mengurangi rasa psikologis kita itu dengan orang tua, itu bisa.
Dan itu terpaksa harus kita lakukan demi untuk mempertahankan kehidupannya dia.
Dan keselamatan kita juga.
Karena kita nggak tahu apakah dia menularkan ke kita atau kita menularkan ke dia.
Supaya tidak tercipta mudarat dua-duanya, udahlah.
Apa yang dikatakan pemerintah sekarang ini tunda mudik, bukan jangan mudik ya.
Jangan mudik sekarang karena COVID masih seperti ini.
Jadi akhirnya yang berlaku sekarang ini usul fikih bukan fikih.
Fikihnya itu bagus kok kita ziarah kubur, Pak.
Tapi kita belajar bahwa itu kalau dalam kondisi normal.
dalam kondisi tidak berbeda
Dalam kondisi tidak normal seperti ini, kita harus menerapkan prinsip-prinsip atau kaedah-kaedah kehidupan.
Tapi pelajaran ini apakah sampai kepada rata rata?
Karena kita masih lihat banyak sekali yang kekeh ya ingin misalnya ya mudik, ingin ke masjid, ingin berziarah.
Dan ingin juga kumpul kumpul, silaturahmi dan lain sebagainya. Ini bagaimana?
Itulah tantangan dan itu tantangan ini melahirkan evaluasi.
Ada hikmahnya supaya kita itu belajar agama itu secara komprehensif.
Jangan hanya belajar dimensi fikihnya dalam keadaan normalnya.
Tetapi kita juga harus belajar seandainya dalam keadaan tidak normal pada suatu saat.
Apa yang kita harus persiapkan?
Nah, dengan adanya COVID ini, masyarakat kita itu dengan sendirinya harus mengkonsumsi pelajaran usul fikih.
Bukan hanya fikih.
Dengan sendirinya masyarakat ini juga harus memahami kaedah kaedah kesehatan.
Selama ini kan itu urusannya dokter tuh kan.
Jadi akhirnya kita juga dengan sendirinya memahami prinsip prinsip kebersihan.
Memahami kesadaran tentang betapa perlunya melihara kebersihan.
Ya, karena kalau tidak itu dampaknya kepada kita sendiri langsung kan.
Jadi ada keterpaksaan orang untuk memahami apa itu bersih.
Ada keterpaksaan untuk memahami apa itu usul fikih.
Ada keterpaksaan untuk memahami apa yang dimaksud dengan kaedah kaedah usul itu kan.
Jadi ada proses pencerdasan di balik maraknya.
Covid ini. Tapi Prof Nazar sendiri melihat orang semakin paham bahwa penting lah misalnya untuk melakukan ini.
Penting menjaga protokol kesehatan, lebih menomorsatukanlah kesehatan dan keselamatan orang tua ketimbang misalnya bersikeras untuk melakukan mudik.
Atau tidak terlalu banyak perubahan?
Aspek knowledge-nya, aspek knowledge itu bertambah.
Tetapi aspek kesadarannya ini yang belum.
Masih belum ya?
Perlu berapa lama? Apakah
Semua tahu bahwa begini.
Kesadarannya untuk melakukan itu yang belum.
Hemat saya itu sudah satu anak tangga yang terlewati.
Karena dia sudah tahu kan.
Dan perlu proses bagaimana apa yang kita ketahui itu selanjutnya nanti kita amalkan kan.
Jadi serta merta itu memang susah.
Tahapan pertama, anak tangga pertama, pengenalan.
Tapi tahapan keduanya nanti itu kesadaran.
Dan tahapan ketiganya itu kan nanti bagaimana kita menjadi guru.
Hai, jangan melakukan seperti itu.
Padahal kita dulu kan pelanggar.
Sekarang menjadi guru ya kan.
Jadi apa ya, tahapan-tahapan seperti ini akan terjadi.
Saya melihat masyarakat kita cukup cerdas kok.
Bangsa Indonesia itu cepat beradaptasi ya.
New normal itu kalau kita bandingkan dengan, mohon maaf ya, di Timur Tengah.
Itu lebih cerdas kita di Indonesia ini daripada masyarakat Timur.
Bahkan di Eropa juga yang mereka menolak menggunakan masker misalnya.
Lama di Eropa, lama juga di Mesir ya.
Di beberapa negara.
Apa ya, nggak tahu.
Indonesia itu cepat mengerti.
Mungkin karena psikologi masyarakat maritim itu kan dari dulu kita diajari terbuka ya kan.
Dari dulu kita diajari husnudzan ya.
Husnudzan itu artinya baik sangka kita kepada pemerintah.
Masa sih pemerintah menunjukkan sesuatu yang kurang?
Jadi saya melihat ini perlu kita pertahankan ini.
Rasa kepercayaan terhadap senior.
Rasa percaya terhadap ulama.
Rasa percaya terhadap pemerintah.
Ini harus diselamatkan ini.
Harus dipelihara ini. Tapi.
Tapi selama COVID ini.
Prof sendiri bagaimana menilai langkah langkah yang dilakukan oleh pemerintah?
Larangan mudik misalnya dan juga ya selama inilah imbauan imbauan dan lain sebagainya.
Apakah sudah di jalan yang benar atau kira kira apa yang masih bisa diperbaiki?
Miliki?
Pemerintah sudah melakukan sesuatu yang maksimum menurut ukurannya sendiri.
Ya kalau pakai ukurannya Singapura, pakai ukurannya negara lain, ini belum maksimum.
Maklum kan ini kan pengalaman pertama kita kan dalam hidup ini ada seperti ini.
Tapi apa yang dilakukan oleh pemerintah, apa yang dilakukan oleh masyarakat, apa yang dilakukan oleh ulama, tokoh agama.
Menurut hemat saya itu sudah on the right track itu kan.
Cuman itu tadi.
Masyarakat kita terlalu besar jumlahnya kan.
Kemudian yang kedua juga masih adanya kelompok kecil ini yang berusaha untuk quote and quote itu memprovokasi.
Enggak lah itu jangan.
Jadi saya kira teman teman kita yang seperti ini harus melihat kenyataan.
Sampai hari ini masih ada nggak percaya COVID.
Nah, Ini dia. Itu kan. Ya.
Mungkin kita break sebentar, tapi penting ini untuk kita diskusikan karena ini sangat berdampak ya bagaimana kita keluar dari krisis ini ya, Prof.
Nazar. Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar masih akan kembali sesaat lagi.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Dan topik kita mengenai memaknai puasa dan juga Lebaran di saat kita masih dilanda COVID-19 ini sudah berlangsung ya lebih dari satu tahun.
Dan sampai sekarang mau tidak mau kita harus tetap menjaga protokol kesehatannya.
Kita menjaga jarak, kita rajin mencuci tangan, kita menghindari kerumunan, dan kita juga penting lagi adalah menjaga kesehatan karena.

Ini kan ya biasalah kita orang Indonesia secara budaya kan juga sukanya kan berkumpul, sukanya kan melakukan sesuatu bareng-bareng.
Dan apalagi dalam suasana Ramadan dan Lebaran ini memang sangat terasa ya kalau harus ada ya Zoom memang bisalah dilakukan dan sering dilakukan.
Tapi mungkin kurang afdol kalau tidak ketemu.
Lihat dari esensinya bahwa kita ini sekarang istilahnya harus belajar hidup dengan COVID-19.
Tadi disebut masih ada yang bukan saja tidak percaya ada COVID-19, tapi sekarang sudah ada vaksinasi misalnya tidak berkenan atau menolak dengan berbagai alasan dan lain sebagainya.
Ini bagaimana kita menyikapi aspek meningkatkan religiousness kita.
Tapi dalam waktu yang sama kita juga menggunakan ini untuk menjadi bagian dari solusi untuk keluar dari krisis ini.
Jadi saya kira sekarang ini dalam era ada musibah, dalam era ada sebuah cobaan, bahasa yang paling efektif untuk kita gunakan itu sebetulnya bahasa religi, bahasa agama.
Saya ingin berikan satu contoh.
Mengumpulkan dana untuk membantu teman teman kita yang terpapar ataupun yang di PHK gara gara COVID ya.
Nah, teman-teman melakukan penelitian percobaan.
Jadi bahasa pemerintah yang digunakan mengumpul dana untuk membantu kaum lemah.
Nah, kita coba juga menggunakan bahasa agama menghimbau mereka membantu kaum lemah.
Tapi jumlah yang kita kumpulkan melalui bahasa agama dan jumlah yang dikumpulkan melalui bahasa sosiologi, bahasa pemerintah atau bahasa politik itu justru di luar dugaan.
Bahasa agama itu ternyata lebih efektif.
Kami juga kaget di Istiqlal.
Nah, itu daya takut matinya.
Kan setiap hari melihat pemandangan mati banyak di mana mana kan.
Jadi kematian itu kan nasihat yang paling efektif.
Ya kalau pakai bahasa politik, pakai bahasa sosiologi itu bahasa reason ya kan.
Nah, sementara ini kan persoalan emosional kita ini.
Ada keluarga kita.
Jadi saya melihat kita perlu pintar-pintar mencari vocab mana yang paling tepat untuk menggaet loyalitas nih.
Nah, dalam posisi seperti sekarang ini.
Ini pengalaman empiris kami.
Selaku di kampus juga ya, kita melakukan percobaan percobaan, penelitian penelitian.
Memang yang paling efektif ini adalah bahasa pemerintah.
Jadi perubahan-perubahan sosial dalam masyarakat religius seperti Indonesia ini.
Kalau ingin lebih efektif itu pakai bahasa agama.
BKKBN itu kan.
Wah, dengan penuh powerful.
Pemerintah harus membatasi angka kelahiran.
Tapi kan nggak efektif.
Satu kali ulama mengatakan ini ayatnya.
Ini hadisnya, kita perlu mengembangkan keturunan.
Udah mentah semua itu promosi promosi pemerintah.
Begitu Pak Haryono merubah.
Mendekati ulama, mendekati pendeta, pastor, biksu dan seterusnya.
Menggunakan bahasa agama.
Apa yang terjadi berikutnya?
Setiap tahun Indonesia itu dapat penghargaan dari UNICEF PBB ya kan.
Berarti Indonesia itu sangat efektif menggunakan bahasa agama untuk sebuah pola perilaku.
Pola pola perilaku masyarakat itu dengan menggunakan bahasa agama kan.
Ini mengingatkan kita ke siapa, Max Weber ya kan.
Tidak mungkin kita bisa merubah sebuah perilaku tanpa merubah sistem teologi dalam masyarakat itu.
Jadi memang basicnya teologi itu harus mulai dari situ.
Karena mungkin ada relevansinya juga secara individu.
Ya, tadi disebut mungkin ada takut mati atau takut dosa atau takut lain.
Masyarakat kita basicnya kan masyarakat religius ya kan.
Dan tentu pada takut mati kita kan.
Apalagi setiap hari kita disuguhi mubalig kita kan neraka, surga, neraka, surga, dosa dan seterusnya kan.
Jadi begitu ada kasus, maka yang di benaknya itu waduh, ini jangan-jangan saya the next-nya ya kan berikutnya.
Jadi ada ketakutan di situ itu.
Tapi meyakinkan misalnya penting untuk menjaga kesehatan atau penting untuk divaksin.
Atau kalau bisa tidak ke masjid atau dianjurkan untuk tidak mudik.
Ini bagaimana penggunaan bahasa bahasanya, apalagi kalau ya masalah vaksinasi ini saya lihat kan.
Bisa menimbulkan, ya sempat menimbulkan kontroversi juga kan.
Sampai sekarang ini setahu saya masih ada yang mungkin tidak sreg atau tidak ingin menolak misalnya divaksin.
Atau tidak percaya dengan kehadiran COVID-19 ini?
Nah, di sinilah perlunya sinergi sebetulnya.
Bahasa yang kita lihat dalam masyarakat kita itu kan belum simetris antara bahasa Kementerian Sosial dengan bahasa Kementerian Agama.
Dengan bahasa Kementerian Dalam Negeri.
Jadi ada distingsinya masing-masing itu kan.
Sementara yang jadi sasaran itu kan satu.
Masyarakat kita sendiri semuanya kan.
Jadi masyarakat kita misalnya Kementerian Agama turun dengan perspektifnya. Ya.
Kemudian juga Kementerian Dalam Negeri dengan perspektifnya.
Kementerian Kesehatan dengan perspektifnya.
Menurut hemat saya itu perlu ada.
Semacam kalau kita dalam sebuah tulisan itu kan editingnya nggak rapi gitu kan.
Jadi nggak rapi.
Masyarakat itu kan memerlukan kerapian informasi ini.
Bagaimana supaya apa statementnya Kementerian Agama itu tidak berbeda dengan apa tidak berbeda dengan Kementerian Kesehatan.
Ada stressing pointnya di sana berbeda, di sini stressing pointnya.
Belum ada media sosial yang membuat ini menjadi lebih membingungkan.
Kita perlu, ini ada sebuah survei.
Justru ya Masjid Istiqlal ini kan bukan ormas ya kan, bukan ormas.
Tapi kok kenapa orang lebih percaya ke Istiqlal?
Padahal kami kan nggak pernah melakukan apa pun.
Apa yang kita lakukan ini betul betul kita lakukan adalah pendekatan yang ya kita memang melakukan pendekatan induktif ya kan.
Ada survei survei yang kita lakukan.
Ada perbandingan perbandingan masyarakat yang kita baca dari negara lain juga.
Lalu kita mencoba menerapkan suatu konsep di Istiqlal ini.
Akhirnya kok bisa kita bisa menggait pengikut apa ya.
Partisipan yang sedemikian efektif.
Padahal ini Istiqlal, follower kita itu malah justru non muslim ya kan.
Non muslim ya? Berapa persen?
Kemarin pengumpulan dana itu ya.
Saya targetkan itu sekitar mungkin dapat kita 500 juta ya.
Biasanya kan pengalaman masa lampau.
Tapi ada situasi COVID.
kemudian bahasa agama yang berbeda
Kemudian bahasa agama yang mungkin kita pilih itu lebih terbuka kepada agama lain juga kan.
Kami tidak exclusively Islam ya.
Tapi kita juga kami menggunakan juga bahasa bahasa agama agama lain.
Dan kami undang teman-teman kita semuanya.
Agama Hindu, Buddha, Kristen, Katolik, Konghucu ke Istiqlal.
Nah, kita bikin satu korps di situ itu.
Mari menggunakan bahasa sama keluar.
bahwa persoalan bahasa harus diselesaikan dengan bahasa
bahasa yang kita pilih
Selesaikan dengan bahasa agama.
Bahasa agama itu satu kita semuanya.
Jadi apa pun agama kita di sini, itu vocabnya sama.
Tema sentralnya adalah kemanusiaan.
Nah, apa yang terjadi kita kumpulkan.
Saya juga kaget.
Saya telepon Pak Doni.
Pak, ini bagaimana ini?
Boleh nggak kami masyarakat mengumpulkan untuk kita bagikan kepada masyarakat?
Kata Pak Doni dengan ente boleh, Pak.
Itu kan memang itu kita bersyukur, pemerintah bersyukur dengan ada upaya itu.
Bagaimana kalau misalnya banyak?
Balik bertanya kan.
Wah, kalau begitu tunggu dulu, Pak. Jadi.
Bisa di share kira kira berapa?
Targetnya 500 juta, tapi. Oh, itu.
Nah, jadi kami bingung juga mendistribusikannya.
Ini kan pertanggungjawabannya kan.
Saya mendapatkan advice dari.
Karena kami takut salah kan.
Teman-teman juga takut salah.
Nah, pada waktu itu.
Jawa Timur ya.
Kemudian ya Banten.
Sulawesi Selatan ya.
Pada waktu itu, pertengahan tahun yang lalu ya.
Nah, kami juga pelajari kok kenapa ini bisa kumpulnya seperti ini.
Selain cara kita tadi mendekati masyarakat itu seperti itu.
Juga ada faktor lain, Mbak Desi.
Ya, tapi untuk faktor lainnya mungkin kita break dulu.
Itu menarik faktor lainnya.
Kita akan pelajari.
Kita akan lebih tahu ya setelah yang berikut ini.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Bersama saya Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta.
Tadi bercerita mengenai ketika melakukan fundraising di Masjid Istiqlalnya.
Dan ternyata banyak sekali sumbangan yang datang dari ya latar belakang agama yang sangat berbeda.
Dan kenapanya tentu ini sesuatu yang menurut kita sangat positif ya.
Apalagi Indonesia ini sebagai negara pluralis dan kita memiliki berbagai banyak agama.
Tadi ada yang menarik ya.
Mungkin bahasanya yang selama ini digunakan oleh seorang Kiai Nasaruddin Umar ini lebih ke universal.
Lebih berdasarkan kemanusiaan, humanity-nya.
Dan tadi yang ditargetkan fundraising 500 juta ternyata 30 kali lipat lebih.
Nah, tentu kita ini kan kita sangat berbesar hati, optimis bahwa ya pluralisme, toleransi, harmoni itu inilah bentuk konkretnya.
Dan kenapa juga Prof sempat kaget mendapatkan reaksi seperti
Kami juga nanya, kok kenapa ke kami, kenapa nggak ke Kementerian Sosial?
Kenapa bukan di tempat-tempat yang lain?
Kami kan ini adalah seperti ini.
Jadi rata-rata angket yang kami lihat itu percaya kepada figur ya.
Percaya kepada orang.
Karena figur-figur yang terlibat itu adalah pimpinan-pimpinan umat beragama ya kan.
Saya misalnya dari Istiqlal, teman-teman kita yang dari Katolik, Protestan, ya, datang.
Dan di situ kita bicara bersama, konferensi pers.
Jadi rupanya tingkat kepercayaan mereka terhadap person-person yang tampil itu ya seperti itu.
Akibatnya ya seperti itu.
Banyak yang kita peroleh, tapi ada satu faktor lain.
Saya tanya kok kenapa bukan di tempat yang lain?
kan waktu itu juga menyebut
Kan waktu itu juga menjelang pemilu kada.
Ada bukan satu jawaban, tapi banyak jawaban.
Pak, takut kami nanti itu dibantuan kami itu dipolitisir.
Karena kan sebentar lagi pemilu kada waktu itu kan.
Nah, kalau kami serahkan ke Istiqlal, ya ke lembaga ini, itu kan kami tahu orangnya kan, bukan orang politik ya kan.
Jadi di situ saya tersentak, oh iya ya.
Masyarakat kita itu juga masih ada hati nuraninya ya kan.
Kalau hati nurani itu kita sentuh dengan bahasa agama, rupanya itu akan sangat respect.
Bahkan ya ada kelompok kelompok masyarakat itu ya, mestinya dia pantas dibantu, tapi dia malah ikut partisipasi juga.
Nah, kami juga berbagi kepada teman-teman kita dari Katolik, Protestan.
Di media kan terbuka semuanya kan, transparan itu.
Kita pertanggungjawabkan, by name by address kita serahkan.
Nah, selebihnya ya kita minta voucher ini juga penting nih.
Kami tidak minta uang.
Kami voucherkan lah ya, kami mencegah fitnah kan.
Kalau kami pegang uang cash kan juga masih riskan.
Voucher yang tidak bisa ditukarkan dengan uang.
Jadi kami minta di situ vouchernya ditulis nggak boleh diuangkan gitu kan.
Nah, itu yang kita bagikan kepada fakir miskin, anak yatim piatu.
Supaya nanti tidak ada kecemburuan sosial berdasarkan agama dan etnik.
Itu pun juga kita adakan pendataan-pendataan.
Jadi kami senang dengan teman-teman juga ada basic statistiknya ya, pembacaan-pembacaan masyarakatnya juga ada.
Karena di kepengurusan kami di Istiqlal sekarang ini, kami meng-hire teman-teman dari kelompok muda lah ya.
Yang pemahaman pemahaman ilmu ilmu empirisnya kuat di samping ilmu keagamaannya kan.
Nah, saya minta bagaimana pendekatannya supaya nanti bisa ini efektif.
Nah, bahkan ada kalau masih diperlukan untuk gelombang berikutnya, kami siap.
Nah, itu nantang kita kan.
Bulan Ramadan ini kan untuk biarlah kami konsentrasi.
Yang menarik itu justru memberi buka puasa ke Istiqlal.
Ada yang mau menawarkan, Pak, dia bukan muslim ya kan.
Tapi kami juga ingin berbagi dong apa yang bisa kami bantu ke Istiqlal.
Apalagi kemarin kita membangun terowongan Istiqlal Katedral itu kan.
Itu apresiasinya bagus sekali.
Dan itu secara simbolis luar biasa kan bagi negara Indonesia ini.
Tadi kan disebut ya ada dua kata ya, Prof, yang kita tidak inginkan tapi sering sekali kita temui, yaitu ego.
Nah, mungkin karena kita Idul Fitri sebentar lagi.
Kira kira bagaimana kita memaknainya supaya kita tidak, walaupun Islam merupakan agama mayoritas di negeri ini.
Tapi kita juga menjaga toleransi dan harmoni, tapi yang sesungguhnya.
Nah, ini apa yang penting kita harus ingat?
Toleransi itu kesediaan untuk menerima orang lain yang berbeda dengan kita.
Tanpa memandangnya lebih rendah atau lebih.
Jadi kesediaan untuk beradaptasi, saling menerima satu sama lain tanpa memperhatikan atribut individu.
Tapi tentu ada frameworknya, ada visi yang sama kan.
Enak tuh sama-sama umat beragama.
Agamanya nanti berbeda-beda itu kan soal individunya kan.
Kita sama manusia.
Jadi itu yang paling penting.
Nah, jadi saya melihat ya bahwa percobaan-percobaan yang kita lakukan di Istiqlal ini dan juga teman-teman dari agama lain, ya.
Melihat bahwa apa yang di.
Lakukan di Istiqlal itu bisa menjadi sebuah model untuk kita semua.
Maka itu saya juga menantang teman-teman.
Ya, jangan hanya Istiqlal dan didatangi ya.
Sesekali juga kami datang ke tempat kalian.
Ya supaya nanti kalau jangan ada salah paham.
Jadi Istiqlal juga sekali-sekali diundang ke rumah ibadah kalian.
Supaya kita kan juga ini saling memahami internal kita masing-masing.
Kita juga di Istiqlal misalnya.
Yang paling berbahagia.
Bukan yang paling berbahagia.
Yang sangat senang dengan kehadiran Istiqlal modern seperti sekarang ini.
Tentu kan tetangga kan.
Dulu sebelum ada renovasi ini.
Kalau hari Jumat itu susah bergerak tuh.
Karena volume parkir kita yang di pekarangan Istiqlal itu sangat sedikit.
Terpaksa menggunakan jalanan kan.
Macet semua jalanan itu.
Nah, dengan adanya basement dua tingkat ini dari ujung timur.
Dari ujung selatan sampai ke ujung utara bisa nampung 800 mobil.
Maka sekarang ya walaupun memang ada COVID ya.
Itu lebih longgar ya.
Yang kedua, teman-teman kita kan juga bisa pakai parkir kita kan.
Ya, teman-teman tetangga itu katedral.
Ya, parkirnya di halamannya Istiqlal.
Kemudian terowongannya langsung masuk ke katedral.
Nah, jadi saling menguntungkan ya.
Kami pun pihak Istiqlal ya.
Kan ada biaya parkirnya kan.
Jadi kita manfaatkan secara ekonomik ya.
Ruang parkir itu untuk perawatan pemeliharaan Istiqlal.
Tapi pada sisi lain teman kita yang di katedral itu juga legah itu.
Punya tempat parkir yang lebih luas daripada tinggal di pinggir.
Pinggir-pinggir jalan atau jalan kaki jauh ya kan.
Jadi semuanya merasakan manfaat.
Sama sama punya manfaat.
Jadi, Masya Allah.
Nah, saya ingin juga menjadikan Istiqlal itu sebagai contoh untuk rumah ibadah yang lain.
Seandainya nanti di suatu tempat ya.
Rumah ibadahnya teman-teman itu luas.
Sementara ada masjid di situ yang parkirnya kurang.
Kami melakukan seperti ini.
Dan mari kita saling mencontoh yang baik ya.
Jangan mencontoh yang buruk gitu.
Penting sekali ini.
Karena esensinya lah harusnya demikian ya.
Menciptakan kebaikan ya.
Membawa manfaat ya bagi semua ya.
Bukan hanya satu kelompok saja.
Kita istirahat, masih ada satu segmen.
Prof Nazar, tetaplah bersama kami.
Akan kembali sesaat lagi.
Bersama saya di studio.
Ada Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta.
Istiqlal juga baru direnovasi.
Saya lihat luar biasa ya.
Saya mengikuti perjalanan panjang.
Tapi eksternalnya, pekarangannya.
Karena nanti ke pagarnya itu nanti akan pindah ke seberang sungai.
Jadi Istiqlal itu nanti menjadi sebuah pulau.
Dikelilingi sungai gitu.
Dan kita tidak melihat tempat parkir.
Tidak melihat mobil kendaraan di pekarangan Istiqlal.
Kenapa di basement kan semuanya?
Jadi tamannya yang kelihatan.
Sejuk, indah, damai.
Sungainya juga dipercantik.
Jadi ada semacam gedung teater ya di pinggir sepanjang sungai.
Sungai itu juga cahayanya sangat bagus ya.
Kemudian juga yang penting pohon-pohon, tanaman-tanaman.
Arsitek pertanaman juga kita libatkan beberapa.
sekitar bali sekarang
Kita balik sekarang.
Dibalik.
Dan ini simbol kedamaian ini masih menjadi nafas ya dari Istiqlal itu juga.
Kan keragaman, perdamaian, harmoni, toleransi.
Mungkin Prof Nazar bisa lebih jauh lagi selama ini.
Karena ya mungkin lebih gampang lah untuk merasa eksklusif.
Tapi yang agama saya itu lebih baik daripada agama tetangga.
Misalnya bagaimana, apa tantangan terbesar?
Dan sejauh mana pengaruh pendidikan agama yang selama ini diberikan.
Yang mungkin ya saya hanya mau mempelajari agama saya sendiri.
Tidak terlalu tertarik mempelajari.
Apalagi membaca kitab-kitab dari agama lain.
Ini bagaimana, apa mindset atau cara pendidikan yang harus di.
One way monoton pelajaran agama kita seperti itu juga memang menimbulkan.
Maka itu juga saya kira di pelajaran agama itu.
Ada sedikitlah perbandingan agamanya. Ya.
Bagaimana meyakinkan kepada masyarakat kita itu ya.
Bahwa memang agama tidak semuanya sama.
Memang agama kita yang paling benar.
Tapi bagaimana memberikan pengakuan terhadap orang beragama lain.
Jadi bukan memberikan pembenaran.
Itu kan pemberian pengakuan bahwa ada agama lain selain agamaku.
Tapi tidak mesti harus memberikan pembenaran.
Yang salah kalau semuanya agama sama kok.
Maka itu bisa kita tukar menukar agama.
Itu kan nggak boleh.
Tapi kita juga nggak boleh bahwa tidak boleh memberikan pengakuan.
Apalagi pembenaran kepada agama lain.
Misalnya mengucapkan selamat hari besar agama lain dan lain sebagainya.
Kita tidak boleh mengingkari pengakuan itu.
Sebab negara kita ini kan negara Indonesia, NKRI, Pancasila ya.
Kita harus memberikan pengakuan terhadap agama lain.
Walaupun bukan pembenaran.
Lain pembenaran, lain pengakuan.
Pengakuan artinya mengakui bahwa ada agama lain yang hidup di samping saya.
Dan Quran itu melegitimasi juga pernyataan ini.
Lakum dinukum waliyadin.
Agamamu agamamu, agamaku agamaku.
tapi kita sama sekali
Tapi kita sama-sama eksis gitu kan.
Jadi Quran itu luar biasa ya.
Saya kira Quran inilah yang paling eksklusif memberikan penyebutan terhadap agama-agama lain.
18 kali kata Yahudi disebutkan dalam Al-Quran.
23 kali Nasrani, Kristen disebutkan dalam Al-Quran.
Bahkan aliran kepercayaan pun juga diungkapkan dalam Al-Quran.
Jadi apa artinya penyebutan itu?
Kan suatu bentuk pengakuan ya kan.
Nah, jadi tidak bisa juga kita mengatakan kalau begitu semuanya agama sama.
Gitu, nggak boleh juga. Tapi kan Kalau ada pengakuan itu kan berarti harus ada pemahaman.
Jadi mau tidak mau kan kita harus mempelajari agama-agama lain.
Membaca kitab-kitab lain untuk memahami apa esensi dari agama itu supaya kita juga bisa. Nah.
Di sinilah para urgensi para mubalig ya.
Penceramah, mubalig, dai.
Ini juga perlu wawasan.
Wawasan keindonesiaan yang harus dimiliki oleh para mubalig kita itu penting.
Bagaimana para mubalig itu mengajak umatnya bahwa kita bersyukur ya sebagai orang Indonesia. Ya.
Bhinneka Tunggal Ika kan.
Walaupun juga harus bersyukur sebagai orang Islam.
Agama kami memberikan pengakuan terhadap agama lain.
Ya kan? Jadi.
Bertumpang tindih antara Islam dan Indonesia.
Bagi yang beragama Islam.
Saya sebagai seorang muslim, benar-benar saya bersyukur sebagai seorang Indonesia dan juga sebagai seorang muslim.
Saya bersyukur sebagai orang Indonesia.
Karena kami menjunjung tinggi prinsip-prinsip kebersamaan.
Dari ujung sampai ke ujung.
Perbedaan kulit, warna kulit ya, perbedaan bahasa, budaya dan sebagainya.
Kami tidak merasa orang lain.
Dan tidak mengorang lainkan juga orang lain ya kan.
Saya melihat seperti sebuah lukisan ya.
Tidak ada artinya sebuah bingkai emas kalau yang dibingkai itu putih.
Justru indahnya sebuah lukisan kalau ada warna warna kontrasnya.
Iya, aneka ragamnya itu.
Itu kan Indonesia ini adalah lukisan Tuhan ya.
Kita jangan merusak lukisan Tuhan.
Nah, kemudian juga saya bersyukur sebagai seorang muslim.
Agama Islam ini memberikan.
terhadap orang lain
Terhadap orang lain.
Lakum dinukum waliyadin.
Memberikan ajaran memuliakan sesama umat manusia.
Allah memuliakan anak cucu Adam.
Itu luar biasa loh, Mbak.
Indahnya Bani Adam itu.
Kenapa tidak dikatakan Allah memuliakan orang Islam, orang beriman, atau siapa?
Etnik tertentu misalnya.
Tapi siapa pun yang merasa anak cucu Adam.
Itu bahasa sosiologi yang sangat.
Nah, Allah menggunakan istilah itu.
Jadi artinya apa?
Apa pun agamanya, etniknya, jenis kelaminnya, warga negaranya.
Dalam bahasa Arab itu karama itu lebih hebat daripada fadhalah.
Karam itu ada unsur sakralnya.
Kalau fadl itu hanya apa ya, provennya aja kan.
Nah, jadi luar biasa.
Tapi bagaimana bentuk-bentuk?
Education atau pelajaran agama yang perlu dilakukan.
Dan kira-kira tantangan karena memang ya masih gesekan dan eksklusivitas dan lain sebagainya.
Toleransi dan lain sebagainya yang terjadi di Indonesia ini kan masih sering menjadi masalah ini.
Apa yang harus?
Ada dua hal yang perlu dibenahi, Mbak Desi ya.
Saya pernah di Kementerian Agama.
Jadi saya tahu sedikit banyaknya.
Kurikulum itu kita sebetulnya sudah bagus lah.
Ada bolong bolongnya dikit ya, tapi itu bisa termaafkan, bisa diperbaiki.
Tapi sebaik apa pun kurikulum.
Tapi ia mengajarkan kurikulum itu tidak tepat, itu juga bisa.
Kurikulumnya apa, ya diajarkan apa, bisa saja.
Guru di kelas itu kan sangat otonom.
Murid tidak pernah mengontrol kurikulum.
Pak Guru, loh kok lainnya di kurikulum lain diajarkan Pak Guru itu.
Nggak ada tuh protes begitu.
Jadi peranan guru, peranan dosen ini sangat penting.
Sekalipun kurikulumnya bagus, tapi kalau dosennya, gurunya itu tidak memahami perspektif holistik kebangsaan kita.
Visi misi kebangsaan, visi misi holistik agama Islam itu sendiri kan juga masih bisa.
Harus ada semacam sertifikasi kompetensi bagi guru guru itu untuk mengajarkan yang memang sesuai lah.
Iya, sebetulnya sudah ada diupayakan itu.
Tapi ada aja satu dua orang terkontaminasi dengan daya tarik kelompok kelompok tertentu.
Misalnya nggak mau hormat kepada Pancasila, bendera merah putih, nggak mau pakai Garuda.
Nah, hemat saya ya itu perlu pemahaman.
Itu kan bukan menyembah bendera ya kan.
Itu bukan sesuatu yang sakral.
Jadi bentuk penghormatan sebagai adat istiadat, semua negara juga beradat.
Nabi pun juga kalau kita lihat pengalaman hidup Nabi itu juga ya sama.
Ya seperti tadi, resistensi saya juga di Istiqlal bukan tanpa ada ya kan.
Tapi saya kembalikan bahwa apa yang saya lakukan ini saya mencontoh masjidnya Nabi kan.
Masjidnya Nabi itu dalam buku saya itu ada 23 fungsi masjid Nabi.
Nah, kaget-kaget juga kalau kita membaca itu.
Nabi pernah mengundang tokoh lintas agama, ya.
Orang diketuai oleh Abdul Masih, ya kan.
Nah, kaget juga orang melihat.
Bahkan ada di antara mereka itu minta izin.
Ya Rasulullah, saya minta izin mau keluar dulu, mau belum melakukan kebaktian sementara matahari ini sudah mau tenggelam.
Ya, kata Nabi di sini nggak ada rumah ibadah di sekitar sini, lakukan kebaktian di situ.
Jadi ini artinya apa? Apakah di dalam masjid atau di pekarangan masjid, di halaman masjid itu?
Tapi itu ada statementnya seperti itu.
Nah, jadi Nabi cara berpikirnya seperti itu.
Prof mungkin terakhir.
Melihat perjalanan setelah reformasi di Indonesia ini, kita sebagai masyarakat bagaimana?
Hidup bersama, kerukunan kita, toleransi, inklusivitas kita, apakah semakin lama semakin baik, semakin meningkat, atau ada Ya, kalau saya
Saya sih mungkin termasuk golongan optimis ya.
Memang ada dinamika masyarakat kita.
Tapi saya sering menggunakan istilah begini.
Pembengkakan kualitas umat ini, itu panen sekarang ini kan.
Dulu kan umat Islam itu nggak boleh.
Belajar di sembarang pendidikan.
Hanya pojokkan di pesantren.
Apalagi inlanders dulu kan ya.
Nah sekarang buah daripada kebebasan memilih pendidikan, ya orang Islam itu sudah bisa belajar.
Ada diplomatnya, ada jenderalnya, ada konglomeratnya, ada.
Bebas semuanya kan.
Jadi buah dari kebebasan ini makin hari makin pinter ya kan.
Makin pintar suatu masyarakat itu, makin dinamis masyarakat itu.
Jadi yang terjadi sebetulnya bukan apa ya, bukan ketegangan.
Itu adalah dinamika.
Lain ketegangan, lain dinamika.
Hanya karena sebagian orang mungkin tidak biasa mengalami kehidupan dinamis seperti itu.
Wah, ini Indonesia besok mau kiamat.
Apalagi kalau kita melihat apa yang ditulis di media sosial misalnya.
Atau berdiskusi seperti ini kan.
Tapi setelah itu kan dia pelukan lagi.
Dia jabat tangan lagi.
Jadi itu apa ya?
Resiko sebuah kepintaran memang harus menyuarakan apa adanya ya kan.
Daripada kita diem aja.
Kayak dulu tuh.
Diam karena nggak tahu, diam karena takut.
Sekarang kita sudah tahu dan tidak ada yang ditakuti kecuali hukum ya kan.
Dulu kan awas loh.
Ditembak loh.
Nah, orang takut.
Atau diam karena dia nggak tahu.
Sekarang sudah tahu dan tidak ada yang bisa ditakuti.
Kecuali hukum itu sendiri kan.
Tentu kita bagi yang beragama Tuhan kan.
Jadi dinamika itu akan semakin berkembang.
Tapi lain dinamika, lain ketegangan.
Kalau konflik itu konotasinya negatif.
Tapi kalau dinamika seperti ini saya menganggap itu sebuah.
Dan bisa menjadi ada diskusi ya yang sangat positif dan.
Ada sintesa kehidupan yang akan muncul ya kan.
Dan saling memahami.
Karena kalau tidak didiskusikan, tidak dipertanyakan, tidak diperdebatkan.
Kan kita tidak paham kan apa yang menjadi opini atau pemikiran orang lain.
Prof, waktunya sudah habis.
Tapi mungkin ada pesan pendek mengenai untuk tahun ini.
Bulan puasa, Lebaran, Idul Fitri dengan puasa ini apa?
Agar kita semuanya mengupgrade ya.
Nuansa kebatinan kita dalam beragama itu.
Bagaimana agar agama ini bukan lagi dirasakan sebagai sebuah beban.
Dirasakan sebagai sesuatu yang sangat dinikmati ya kan.
Itu sangat berbeda. Ya.
Kenapa Anda sholat?
Karena aku harus salat.
Aku harus puasa.
Kenapa Anda sholat?
Karena aku cinta salat.
Nah, itu satu.
Yang kedua juga.
Mari kita membiasakan hidup di dalam era yang seperti sekarang ini.
Ya kan.
Ada hikmahnya.
Jadi jangan protes terhadap masa depan yang datang lebih awal.
Itu hukum alam.
Dan itu sunnatullah bahasa agamanya kan.
Yang penting ada kesabaran.
Ada pengendalian diri ya kan.
Orang yang tidak bisa menyesuaikan diri dengan zaman seperti sekarang.
Itu umurnya akan pendek.
Tapi kalau ingin panjang umur.
Beradaptasilah dengan apa yang dinamika masyarakat kita.
Dengan penuh kearifan.
Di sinilah pentingnya bahasa agama.
Mengajarkan kita sabar.
Mengajarkan kita bertenggang rasa.
Mengajarkan kita untuk wise, bijaksana kan.
Makin dalam pemahaman keagamaan seseorang.
Makin toleran seseorang itu.
Makin dalam pemahaman seseorang.
Makin bijak orang itu.
Makin normal lah gitu.
Terima kasih banyak, Prof.
Luar biasa insightnya.
Dan semoga sehat selalu ya.
Prof. Dan kita juga sebenarnya dengan adanya krisis ini.
Kita juga berterima kasih.
Bahwa kita diberikan begitu banyak pelajaran.
Dan kita dalam pelajaran ini juga berarti kita ada kesempatan untuk jauh lebih bijaksana lagi.
Terima kasih sekali lagi.
Dan demikian Insight kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube CNN Indonesia.
Terakhir, jangan lupa 3.
Rajin mencuci tangan, memakai masker, dan menghindari kerumunan.
Tentu saja karena pandemi COVID-19 masih ada di antara kita.
Sampai jumpa, stay safe.